Di tengah keraguan publik atas komitmen pemerintah untuk menghentikan impor beras,
Badan Pusat Statistik BPS mencatat impor beras naik hampir.
Jadi bukan satu, bukan dua, tapi 5 kali lipat pada tahun 2016.
Meski demikian, Menteri Pertanian tetap saja bersikeras menyatakan.
Bahwa pemerintah masih belum menerbitkan izin impor beras.
Selama periode Januari hingga September 2016.
Jumlah beras impor yang sudah masuk ke Indonesia tercatat sebesar 1,14 juta ton.
Atau senilai 6,1 triliun rupiah.
Ya wajar saja ya kalau Menteri Pertanian karena keputusan importasi ada di Kementerian Perdagangan sesungguhnya.
Padahal untuk periode yang sama di tahun 2015.
Impor beras Indonesia hanya sebesar 229.611 ton atau setara dengan 1,3 triliun rupiah.
Meski data BPS menunjukkan peningkatan jumlah impor beras ke tanah air.
Namun Menteri Pertanian Amran Sulaiman menyatakan bahwa beras impor yang dicatat oleh BPS tersebut adalah jenis beras khusus.
Jadi memang benar.
Berarti impor ya, walaupun beras khusus jenisnya.
Bahkan lonjakan hampir 5 kali lipat masih terlalu kecil bila dibandingkan dengan produksi beras di dalam negeri.
Dan ini adalah statement dari Amran Sulaiman.
Dari dulu memang di kabinet yang namanya Menteri Pertanian dan Menteri Perdagangan ya, hampir selalu kurang untuk sinerginya.
Kita lihat ini yang dinyatakan oleh Amran.
Itu beras khusus.
Itu kan kecil.
Itu kecil sekali.
Apa sih artinya itu?
Ya artinya kita impor, Pak Amran.
Dan berikut adalah rincian negara serta jumlah kuota impor beras bulan Januari hingga September 2016 berdasarkan data pusat ataupun data Badan Pusat Statistik.
Data BPS menunjukkan Thailand dan Vietnam menjadi pemasok beras terbesar bagi Indonesia.
Sementara Pakistan, India, dan Myanmar berada di urutan selanjutnya sebagai negara pengimpor beras bagi Indonesia.
Dan nilai yang cukup besar.